Anda kembali di Indonesia Update bersama saya Jihan Novita.
Saudara, keluarga korban geng motor mengapresiasi polisi yang mulai kembali bergerak.
Setelah muncul film Vina yang diangkat dari kisah nyata.
Pihak keluarga meminta tiga orang tersangka yang masih buron untuk segera ditangkap.
Kakak korban meminta polisi segera menangkap ketiga tersangka.
Kasus kematian tragis yang terjadi pada Agustus tahun 2000.
Awalnya pihak keluarga tak mau kisahnya dijadikan film.
Namun karena demi mengungkap tiga tersangka lain yang masih buron,
Dari 11 pelaku, 8 di antaranya sudah divonis hukuman seumur hidup.
Dan satu anak berurusan dengan hukum divonis 8 tahun.
Sementara tiga tersangka lain masih belum ditangkap.
Nah, keluarga sedikit senang, bahagialah.
Berarti nggak sia-sia nih kita menyetujui dibuat film.
Walaupun kadang masih suka sakit ya.
Tapi ada sekarang Poldanya sudah bergerak, jadi impas lah.
Keluarga pengennya cepet ketangkep lah.
Cepat ketangkap, cepat diadili juga kayak yang lainnya.
Karena sudah menghilangkan nyawa orang kan.
Ya, jangan enak berkeliaran di luar lah.
Kepolisian Daerah Jawa Barat memastikan pencarian tiga tersangka pembunuh Vina dan kekasihnya pada tahun 2016 lalu.
Ketiga orang yang masuk daftar pencarian orang adalah Andi, Dhani, dan Pegi alias Perong.
Langkah-langkah penyelidikan untuk mengetahui keberadaan.

Polisi juga membantah salah satu buronan merupakan anak anggota kepolisian.
Justru salah satu korban yakni Rizky Rudiana merupakan keluarga anggota kepolisian.
Saat ini 7 tersangka sudah divonis hukuman seumur hidup.
Sementara satu anak berhadapan dengan hukum divonis 8 tahun.
Yang telah kami keluarkan DPO-nya.
Kita ketahui dengan identitas.
Yaitu Saudara Andi, Saudara Dani, Saudara Peggy alias Perong.
Di Polres Cirebon Kota, di Polda Jabar, maupun di persidangan.
Tidak ada yang menyebutkan, yang menyampaikan.
Bahwa identitas ketiga orang tersangka yang di PO adalah.
Dari keluarga atau anak anggota kepolisian.
Jadi perlu saya sampaikan kepada rekan-rekan.
Bahwa hasil pemeriksaan maupun fakta di persidangan.
Yang sesungguhnya bahwa salah satu korban.
Yang merupakan pacar atau rekan dari saudari Vina.
Adalah anak dari anggota kami, anggota kepolisian.